Ya, dan untuk membahas lebih mendalam tentang penundaan tuntutan jaksa dalam sidang kasus Ahok,
Sudah bersama kami di studio CNN Indonesia, pakar hukum pidana Asep Iwan Iriawan.
selamat sore kang asep
Selamat sore, Pak.
Apakah bisa diterima alasan JPU bahwa tuntutan harus ditunda karena butuh waktu panjang untuk menyusun surat tuntutan?
Ya, satu, ajas peradilan itu sederhana, mudah, biaya ringan.
Kedua, dalam persidangan sudah ditentukan code kalendernya.
Tuntutan kapan, rekusitor kapan, pembelaan kapan, replik kapan, duplik kapan.
Sehingga pas majelis tanggal 9 itu akan diputus 5 bulan.
Ketiga, bahwa pengunduran satu minggu.
Jadi sebenarnya JPU udah dikasih tahu sebelumnya.
Artinya sudah disepakati oleh JPU ya?
Makanya ketika misalkan hari ini menyatakan belum siap, emang sah saja belum siap.
Cuman kan ini perkara menarik perhatian tidak nasional, internasional disorot loh.
Kok alasannya belum siap?
Apalagi itu bisa diterima kalau soal belum siap. Itu udah biasa.
Alasannya adalah banyak saksi ahli, banyak saksi-saksi dan juga ahli yang dihadirkan.
Maaf, saya dengan kasar harus mengatakan itu nggak profesional seorang jaksa.
Itu kan biasa.
Ini kok tadi ketua majelisnya dengan ada marah jengkel saya lihat Saudara Budi mengatakan.
Loh, Anda ini banyak, masa nggak bisa kerjakan?
Kalah dengan tugas mahasiswa. Mahasiswa kan dikumpulin selesai per kelompok.
Ini hanya kan tiap selesai sidang satu minggu, kenapa nggak saya bikin?
Kita udah biasa tuh, entah hakim, entah jaksa, entah penasihat hukum.
Selesai sidang bikin.
Seharusnya dibikin, jadi nuntut gitu nyicil.
Kalau sekarang ahli banyak, saksi banyak.
Loh, ini kan hanya ahli sebagian, itu kan sekarang udah canggih.
Zaman saya masih aja bisa kok.
Sekarang kan suara bisa keluar dalam bentuk rekaman, udah bisa diketik.
Itu maka saya bilang ketika alasan belum siap, itulah.
Jangan salahkan ada sebagian masyarakat menunda dikaitkan di luar hukum.
Itu yang menarik, apalagi sebelumnya kan pihak kepolisian kita tunda.
Nah itu dia, karena ada momentum pihak kepolisian minta ditunda.
Sehingga akhirnya orang mengait-ngaitkan dengan alasan permintaan dari pihak kepolisian.
Jadi sampai akhirnya mengait-ngaitkan ini jangan-jangan ada intervensi ini terhadap JPU.
Dan JPU ini makanya saya nggak usah satu dulu ya.
Gini, sekarang kan tidak konsisten, alasannya belum siap.
Terakhir dia masih membicarakan ada kaitan ke apa hubungannya?
Kalau soal keamanan itu kewajiban keamanan.
Dulu kan pindah Gajah Mada ke pertanian itu karena keamanan kan.
selama ini keamanan juga malah menurun
Terbukti hari ini kan coba yang katakannya 1.500 500 mana?
Biasa biasa saja kan.
Tapi dalam aturan sebetulnya.
Tidak ada. Sekali lagi, tidak boleh penundaan sidang karena keamanan.
Jadi kalau keamanan itu bukan penundaan, tapi pemindahan tempat.
apa saja alasan yang bisa membuat sidang itu dikendalikan
Paling gampang, tadi belum siap.
itu maksudnya tidak bisa dipaksakan seperti hari ini
Sakit, ya itu nggak bisa.
Yang umumnya itu yang terjadi.
Atau karena diperiksa oleh pemeriksaan yang lain, itu yang umum.
Tapi kalau alasan keamanan nggak bisa.
KUHP hanya mengatur keamanan itu pemindahan, dipindahkan tempatnya tidak memungkinkan.
Seperti kemarin Gajah Mada pertanyaan.
Apakah mungkin kemudian JPU meminta penundaan dan dengan resiko mereka akan dituding tidak profesional?
Ya sekarang faktanya.
Kan tadi alasannya jelas.
Majelis sudah mempersiapkan, silahkan 5 jam kami kesempatan.
Nggak selesai. Tanggal 20 belum pasti.
Loh, jangan salahkan kalau sebagian masyarakat akan menuduh.
Karena kalau orang sudah biasa di pengadilan, harus siap.
Seminggu itu udah biasa.
Sekarang diundur lagi 2 minggu.
Berarti kalau belum siap lagi, jangankan salahkan lagi kalau masyarakat tertentu misalkan menilai ada kaitan pilkada.
Nah, itu dia.
Yang menarik kemudian kalau kemudian ditunda, ditawarkan di 17 April.
Kemudian minta waktu molor lagi, minta tanggal 20 April.
Jadi orang menduga-duga ada apa nih sebetulnya.
Padahal harusnya ini masalah hukum.
Saya sering katakan dengan bahasa yang.
Peduli amat pilkada, belum amat politik.
Ini masalah hukum.
Jadi ketika diberi kesempatan sebelum pilkada, hakim hanya lihat hukum kan.
Dan sebelumnya kan arahnya supaya setelah pilkada.
Padahal sebelumnya perkara kan cepat dari kepolisian.
Lebih aneh lagi.
Jaksa ini dulu kan bikin dakwaan aja hitungan 2 jam.
Masa bikin tuntutan?
Udah kan seminggu nggak sanggup.
Ini kan juga logika logika yang nggak sehat.
Apa pun alasannya, jujurlah saya katakan.
Apalagi sebelumnya kan jaksa agungnya bicara.
Itu kan kewenangan jaksa di lapangan.
Dia tunggu laporan anak buahnya.
Ini yang saya kira sekali lagi.
Tolonglah budaya hukum itu jangan sekali.
Memang ini ada kaitan politik.
Tapi jangan dikaitkan kalau pengunduran penundaan sidang.
Dikaitkan dengan pilkada, itu kan politik.
Ini ada kaitan politik.
Tapi mau tidak mau akhirnya dikaitkan dengan pilkada tentunya.
Ya harusnya penegak hukum.
Apakah ini kemudian akhirnya menguntungkan Ahok?
Jujur, saya katakan ya.
Ini bukan kompetensi saya seorang hukum ya.
Harusnya kan hukumnya tadi ketika sekarang jatahnya si penuntut umum mengajukan rekusitor.
kan suara rencana tujuh belas
Dia pembelaan kan?
Jadi Pak Ahok bisa mengadakan penyampaikan pembelaannya.
Nah sekarang sekali lagi ini di luar kompetensi saya.
Dengan Pak Ahok tidak menyampaikan tanggal 17.
Tidak ada hak lagi Pak Ahok untuk teriak teriak.
Saya tidak menodai.
Ya sekarang selesai.
Katakanlah masyarakat yang melihat.
Ya, apa namanya, pendukung ininya militannya Ahok tetap.
Pendukung militannya Anies juga tetap.
Kalau kemarin kan ada yang istilah bahasa ini yang belum jelas itu kan.
Setidaknya kalau Ahok menjelaskan.
Sekali lagi ini bukan di luar kompetensi saya.
tapi secara hukum seharusnya
Ya sudah taati.
Sekarang ada tuntutan, bacakan apa pun.
Kalau dia tuntut bebas.
Bebas tuntut dihukum.
Hak Ahok dong sebelum pilkada tanggal 17 itu sudah disepakati.
Nah, ketika sekarang jadwal dirubah.
Diakhirkan setelah pilkada.
Nah, jangan salahkan lagi kalau ada orang berpandangan.
nah itu supaya ahok tidak masalah
Artinya penundaan atau menyatakan ketidaksiapan ini.
Benar-benar bolanya ada di tangan jaksa.
Artinya jaksa tidak akan mendapat sanksi.
Apabila berlaku yang seperti itu.
yang tadi kak ngasep katakan
Hakim tidak bisa memaksakan.
karena hal itu cuma tuntut
Mau dibacakan kalau dia belum siap.
Tapi dulu pernah ada solusinya.
Saya ingat dengan ketua majelisnya.
Ini menarik solusinya.
Tapi ditahan dulu setelah jeda pariwara.
Kami akan kembali dengan dialog tentang penundaan tuntutan jaksa.
Dalam sidang kasus Ahok ini.
Tetaplah di CNN Indonesia Newsroom.
Kita lanjutkan dialog dengan pakar hukum pidana Asep Iwan Iriawan.
Tadi Anda katakan ada solusi sebetulnya.
Kita memberi pelajaran kepada jaksa.
Biasanya jaksa itu selalu ngulur.
Tidak mau tuntutan.
Dulu sekali lagi.
Nggak tahu yang sekarang.
Dulu tuh sering kejadian.
Kenapa jaksa tidak mengajukan rekusitor tuntutan cepat?
Karena ada oknum bermain.
Tunggu datangin orang atau transaksi.
Lalu mau tuntut berapa dong?
Itu dulu kejadiannya.
Bawah tangan ya.
Supaya itu tidak terjadi.
Dulu kita hakim hakim Jakarta Pusat.
Supaya jaksa tidak bermain-main oknum ini.
Anda tidak nuntut.
Anda sudah diberi kesempatan.
Cuma tidak menggunakan haknya.
Dianggaplah bahasa hukumnya melepaskan haknya.
Sebenarnya tadi bisa digunakan.
Oh, artinya hakim bisa menggunakan.
yang penting kan sudah diberikan haknya
Ketika hak tidak digunakan.
Ya salah sendiri.
Yang penting kan Anda silahkan untuk milih.
Ini atau itu. Kalau ketika nggak digunakan.
Ya sudah salah sendiri.
Karena sebelumnya ada kesepakatan tadi code kalender gitu kan.
Orang mengatakan putusan tanpa tuntutan.
Tapi selama tuntutan sudah diberikan dan dicatat.
Ya kenapa tidak?
Artinya apa saja sebetulnya pertimbangan hakim untuk menggunakan hak itu?
Hukum itu kan ada dalam putusannya harus mempertimbangkan dakwaan.
Harus ada tuntutan.
Nah, sekarang kan acara sudah tertib.
Nah, ketika tertib terakhir.
Harusnya jaksa tuntutan.
Dia alasannya belum siap.
Perkara yang menarik perhatian kok belum siap.
Nah, kalau ini tidak diberi pelajaran oleh hakim.
Supaya tertib beracara.
Nanti akan dipergunakan terus.
Nah, tapi dilema berapa hakim nggak ngikutin gaya saya dulu.
Hakim dan beberapa teman selalu dikasih kesempatan tidak digunakan.
Supaya ada pembelajaran bagi jaksa.
Kalau ini terus bukan.
Tapi itu sama sekali tidak mengganggu legitimasi dari proses hukum ini sendiri.
selama ini putusan saya tidak dibatalkan
Justru kalau berhadapan dengan majelis majelis yang suka menganut tidak tepat waktu.
Tidak sesuai aturan.
Tidak sesuai tata tertib.
Selalu mempersiapkan.
Nah kalau habis tenang aja.
Ya ibarat mahasiswa malas kan ngerjakan.
Nanti aja sebut semalam.
tapi kalau misalnya
Ini ngeri.
Tanggalnya ditentukan.
Kan sebelumnya ditentukan.
Anda requisitor kapan?
Nah, sekarang kan.
Tidak menggunakan haknya.
Tapi apakah kemudian ada mekanisme misalnya memberikan sanksi kepada JPU yang mungkin
Berlaku tidak profesional.
Ya, itu mah intern kejaksaan.
makanya kalau di sidang
Karena di bawah pimpinan hakim.
Yang memimpinnya hakim tadi dengan pemberi pelajaran.
Jaksa jangan seenaknya.
Jangan selalu bikin belum siap.
Walaupun sekali lagi itu diakui dalam praktek.
Ke mana kalau ini dibiasakan itu khawatir.
Selama ini kan pengalaman kan di perkara perkara yang biasa biasa itu selalu TDO.
Tunggu datangin orang.
Tapi yang menarik adalah di sini kuasa hukum sama sekali tidak melakukan protes terhadap.
Dia hanya mengatakan bahwa oh JPU tidak profesional.
Catatan saya juga.
Aneh juga kan jaksa tadi kan ngikutin.
Kan harusnya sama sama tertib kan.
Nah, selama ini juga saya perhatikan beberapa penasihat hukum.
Dari pandangan saya dulu.
sekarang lagi bicara
Bicara pengalaman ya.
Selalu mengatakan hak saya tanggal sekian.
Kalau ada nggak memudahkan ya silahkan.
Nah, sekarang ya ikut.
Kami mundur mundur juga.
Kami sudah siap.
Ya harusnya ketika penasihat hukum sudah siap.
Kan sama-sama setelah pemeriksaan tuh.
Giliran Anda buat kesimpulan namanya requisitor.
Giliran kami kesimpulan bikinnya namanya pledoi.
Kenapa sekarang tidak digunakan?
nah itu harusnya segera penasihat hukum juga pahit gitu kan
Lihat kok penasihat hukum sama JPU nya?
Nah, itu dia yang akhirnya kemudian menimbulkan pertanyaan.
Bagaimana kemudian legitimasi dari persidangan ini sendiri?
Apalagi sekarang sedang berlangsung.
Ada satu pilkada yang menjadi sorotan terkait dengan Ahok.
Bagaimana kemudian nanti orang akan percaya terhadap proses hukum dari kasus penistaan agama ini?
Proses peradilan udah benar.
Hakim karena nggak bisa dipaksakan kan?
Karena hakim kan tanya kepada para pihak.
Kesepakatan para pihak.
Sekarang jatahnya tapi penasihat hukum tidak ngotot.
Kalau penasihat hukum saya pikir hakim akan ngikutin.
Karena kesepakatan mereka.
nah sekarang kalau
Dia tidak siap, dia nerima.
Ya mau diapakan?
Para pihaknya nerima.
Kalau hakim kan saya lihat dengan galaknya Budi itu kan.
Nggak pernah marah itu kan.
Dengan jengkelnya, suara kasar.
Dalam tanda petik ya.
Bahasanya agak tinggi kan tadi.
Nah, artinya apa?
Tapi kalau para pihaknya sepakat.
Nggak bisa apa apa sih.
Terakhir, Kang Asep.
Meskipun saya tahu bahwa ini bukan bidang Anda.
Bukan bidang politik.
Tapi Anda
Ya, sebagai masyarakat dan Anda juga hakim.
Yang sudah berpengalaman.
Dan kasus hukum ini biasanya tidak bisa lah.
Dilepaskan dengan masalah politik.
Seberapa besar sebenarnya ini akan mempengaruhi?
Situasi politik Pilkada DKI Jakarta.
Kan orang tuh ngapain dia kasus hukum?
Karena orang tidak suka Ahok jangan jadi gubernur.
Makanya sudah jadi terdakwa.
Sebenarnya sudah selesai.
Artinya beberapa masa menjadi tetap.
Tidak mendukung Ahok.
Karena Ahok telah menodai agama.
Ya, sekarang persoalan bagi masyarakat.
Yang penting Pak Ahok dihukum kan.
nah kalau pak ahok tidak dihukum
Juga yang minimal duduk di kursi pesakitan.
Dan masyarakat pada umumnya sudah tercipta.
Dengan Pak Ahok sebagai duduk di pesakitan.
iwan iriawan terima kasih
Sudah hadir di CNN Indonesia Newsroom.